Pemerintah Kota Solo memastikan Stadion Manahan siap digunakan sebagai venue Piala Dunia U20 pada 2022.
Inilah salah satu dari 6 stadion utama yang ditunjuk Federasi Sepak Bola Internasional untuk Piala Dunia U20.
Stadion Manahan Solo adalah salah satu dari 6 stadion yang dipilih Federasi Sepak Bola Internasional atau FIFA.
Sebagai penyelenggara pertandingan sepak bola internasional U20 pada 2000.
Lima stadion lain adalah Stadion GBK Senayan, Stadion Pakansari Bogor, Stadion Mandala Krida Yogyakarta,
Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya, dan Stadion Kapten Iwayan Dipta Gianyar.
Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Solo Joni Heri Sumantri mengatakan,
Meskipun sudah siap, masih ada beberapa hal yang harus disiapkan agar stadion sesuai dengan standar FIFA.
Dalam kunjungan terakhir PSSI ke Solo dinyatakan.
Harus ada penanganan ring 1, 2, dan 3. Kalau dari sisi sarana prasarana, kita bicara Stadion Manahan. Stadion Manahan itu sudah siap digunakan, ready for use lah Stadion Manahan ya. Tapi sebenarnya kan pelaksanaan atau gelaran event.
Internasional seperti itu kan harus didukung juga dengan persyaratan-persyaratan lain. Jadi tidak hanya sekedar stadion utamanya, tapi kan juga ada persyaratan-persyaratan lain.
Sementara itu, pemerintah Kota Solo akan meminta bantuan 20 miliar rupiah kepada pemerintah pusat.
Melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga untuk merenovasi 5 lapangan pendukung.
Lapangan tersebut adalah Lapangan Banyuanyar, Karangasem, Kota Barat, Stadion Sriwedari, dan Lapangan UNS Solo.
Adapun warga Solo berpendapat Stadion Manahan Solo sudah sangat bagus.
Tetapi jumlah toilet di luar stadion masih terbatas.
Menurut saya di Indonesia Manahan cukup rekomendasi, Pak.
Ada yang kurang nggak sih?
Kalau untuk yang kurang, mungkin ini baru proses finishing.
Untuk toilet yang di luar itu sudah ada.
Kalau yang di dalam belum tahu saya.
Soalnya belum dibuka dan belum bisa masuk ke dalam.
Bersih ya, lebih bersih, lebih nyaman juga.
Terlihat lebih luas ya.
Kalau fasilitas yang belum ada, menurut Mbak?
Kalau menurut saya toiletnya di luar itu kurang ya.
Pengajuan anggaran tambahan dilakukan karena Pemkot Solo tidak memiliki dana APBD yang cukup.
Untuk merenovasi 5 lapangan pendukung.
Pihaknya telah mengirim surat resmi kepada Kemenpora.
Dan menyatakan anggaran tersebut akan dimanfaatkan untuk merenovasi 5 lapangan latihan.
Agar sesuai dengan standar FIFA.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.